Akibat ombak tinggi, Pelabuhan Tanjung Perak Surabaya menutup seluruh jalur pelayaran untuk barang.
Akibatnya pengusaha pun merugi.
Sekitar 100 kapal barang tertambat di Pelabuhan Kalimas.
Pelabuhan rakyat ini menjadi tempat parkir utama bagi kapal-kapal finisi.
Yang akan berlayar di perairan Indonesia Timur dan mengirimkan berbagai bahan pangan, bangunan, dan industri.
Akibat cuaca ekstrim, Syahbandar menerbitkan larangan berlayar bagi kapal-kapal pinisi
Puluhan pengusaha pelayaran pun merugi.
Sebagian besar barang yang diangkut adalah barang pangan yang tidak bisa disimpan dalam kapal dalam waktu yang lama.
Sehingga pengusaha pelayaran harus memberikan ganti rugi atau memberikan potongan harga sebagai kompensasi.
Sudah pasti itu kerugian ada.
Cuma itu kan sudah menjadi resiko perusahaan.
Karena apa? Hanya pada saat sekarang.
Tidak menjadi resiko.
Dan memang sudah diperhitungkan.
Memang harus kita tanggung.
Cuma kita beban mental terhadap barang-barang relasi nih.
Barang-barang konsumen, barang yang kita angkut.
Kemudian ya sport jantung juga.
Walaupun kondisi berlabuh.